Kadang kalau nonton film romantis, ingin rasanya punya kisah cinta romantis yang sehidup semati.
Seperti Romeo dan Juliet atau kisah cinta yang magis seperti di film Cinderella. Tapi seandainya
Mereka hidup di zaman sekarang, bisa jadi kisah cintanya tidak seseru atau seindah yang tersaji.
Di film. You to be my princess. Di zaman sekarang, kalau ingin mencari pasangan cukup buka handphone. Klik sana, klik sini, langsung.
Bisa cari pasangan melalui aplikasi kencan online. Ya, dating apps ini merupakan cara baru bagi para
Jomblo untuk mencari pasangan atau hanya sekedar cari teman baru untuk sharing. Saya jadi penasaran.
Nih, apakah kaum milenial yang tidak bisa lepas dari dunia maya ini beneran pernah atau masih
Saya juga pernah waktu kuliah make. Jadi kayak jadi buat teman pertukar pikiran, terus kayak curhat gitu doang sih.
Kayak Tinder atau sebelumnya Betalk, mungkin yang dulu pernah terkenal itu ya, itu udah pernah pakai.
Iseng, tapi kalau memang bisa jadi cari teman ya nggak apa-apa kan gitu. Nah, pakai Tinder dulu. Pakai.
Ya nyari relasi sih sebenarnya, nyari partner, ujungnya nyari pasangan sih ya yang pasti ya. Kalau
Dari Tinder yang match gitu.
Wah, ternyata rata-rata memang pernah punya pengalaman menggunakan aplikasi kencan online ya.
Ya wajar sih, soalnya aplikasi ini memang gampang diakses sama siapa aja asal punya.
Ponsel pintar. Tapi gimana sih sebenarnya tren pencarian jodoh di dunia maya ini dari kacamata
mereka satisfied dengan online dating itu sendiri gitu ya dua puluh persennya

Pun juga mereka bilang kalau mereka engaged dan mereka menikah.
Lantas, apa yang mempengaruhi psikologis masyarakat untuk bisa yakin cari pasangan lewat aplikasi?
Generasi digital itu memang akrab kegiatannya menggunakan aplikasi.
Mereka sangat leluasa, sangat fasih, sangat percaya bahwa itu bisa diperoleh dengan aplikasi.
Sebenarnya biro jodoh semacam ini sudah ada dari era mama papa para kaum milenial zaman now loh.
Bedanya dulu mereka menjodohkan orang bermediakan telepon, lalu ada juga lewat koran alias surat kabar.
Hingga pada 2012 muncullah swipe right era.
Di Indonesia yang kental dengan budaya ketimurannya, gak bisa dipungkiri.
Penggunaan aplikasi kencan online masih kerap dianggap sebagai hal tabu.
Tapi pada kenyataannya ada loh yang berawal dari geser kanan kiri di dunia maya dan berakhir di KUA.
Seperti kisah cinta Lingga dan Citra.
Berawal dari aplikasi, kini keduanya telah menjalani janji bersama sehidup semati sejak 6 tahun silam.
Kenalnya di 2014, matchingnya di 2014.
Kalau saya sendiri waktu itu install Tinder ya karena sesuatu yang baru ya, bisa berkenalan dengan lebih banyak orang.
Kemudian akhirnya matching dengan ibu yang satu ini.
Kita ketemu ya Bang di sebuah kedai kopi di Manggarai, Stasiun Manggarai.
Ya udah ngobrol, habis itu berlanjut terus.
Sebenarnya setelah pertemuan di kereta itu kan random banget ya, dari jutaan orang, ratusan ribu orang lah naik kereta dalam satu hari itu.
Akhirnya ketemu orang ini dan saya udah yakin kalau hari itu she's the one.
Tuh, terbuktikan aplikasi pencarian jodoh bisa menjadi salah satu sarana bagi para pencari cinta menemukan pasangan yang didamba.
Tapi untuk mencegah terjadi hal yang tidak diinginkan, ada baiknya kita perhatikan hal-hal seperti yang pertama.
Jangan berikan informasi pribadi secara mendetail.
Kecuali kalau kalian sudah di tahap saling percaya.
Ya.
Yang kedua, santai.
Kayak di pantai.
Jangan terburu nafsu untuk bertemu.
Beri waktu untuk saling mengenal dan melakukan pengamatan.
Yang ketiga, jangan mudah terbuai.
Penting nih buat yang gampang baper alias bawa perasaan.
Soalnya kalau sudah terbawa suasana, kita bisa saja melakukan hal yang tidak masuk akal yang ujung-ujungnya merugikan diri sendiri.
Yang keempat, jangan gunakan foto profil yang vulgar dan terkesan mengundang.
Karena bisa menimbulkan pikiran negatif.
Jadi, gunakan foto terbaik ya, namun jauh dari predikat seksi.
Yang terakhir, jangan ragu untuk menghapus status match Anda pada seseorang jika sudah mendapatkan sinyal bahwa pasangan match Anda sudah aneh nih.
Meski kebanyakan dari kita hanya mengingat bagian manis pada suatu kisah cinta, tapi jangan pernah lupa kalau kisah cinta sejati itu tak selamanya berjalan mulus kayak.
Terkadang semesta seakan bercanda dengan kisah romantika seseorang.
Bisa jadi itu hanya ujian apakah kita pantas mendapatkan cinta sejati.